Penahanan Jessica berakhir pada 28 April besok.
Sementara pihak kejaksaan masih meneliti berkas perkara Jessica.
Bagaimana tanggapan dari polisi?
Ya, Eva, kami baru saja mendapatkan kabar dari Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Kombes Pol Krisnamurti bahwa masa penahanan tersangka dari pembunuh
Wayan Mirna Salihin maksud kami, yaitu tersangka Jessica Kumala Wongso.
Atau biasa dipanggil Jessica ini diperpanjang selama 30 hari ke depan.
Pertanggal 29 April ini.
Di mana perpanjangan masa penahanan ini usai setelah yang ketiga kalinya.
Bukan dari izin pihak kejaksaan, tapi izin pengadilan.
Dan perpanjangan penahanan ini juga dilakukan untuk menunggu keputusan dari jaksa penuntut umum pihak kejaksaan.
Yang mana juga diyakini oleh Kombes Pol Krisnamurti ini.
Berkas perkara yang nantinya akan diserahkan ke pihak kejaksaan ini.
Akan memiliki status final P21.
Atau bisa maju ke persidangan.
Sebagai tambahan juga, pihak kepolisian juga sudah menambahkan 14 catatan kriminal.
Yang dilakukan oleh tersangka Jessica selama ia berada di Australia dulu.
Salah satunya adalah percobaan bunuh diri.
Dan status bahwa Jessica Kumala Wongso ini masih berada dalam pemeriksaan.
Atau pengawasan psikolog dari Australia.
Sehingga diharapkan pihak jaksa penuntut umum sendiri bisa sependapat.
Dengan hasil penyidikan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Kombes Pol Krisnamurti sendiri menyatakan bahwa.
Perpanjangan dari masa penahanan Jessica ini seperti yang sudah dinyatakan sebelumnya.
Ini akan mulai dilakukan pertanggal 29 April ini selama 30 hari ke depan.